Kecelakaan maut kembali terjadi di Jalan Raya Bumi Ayu, Brebes, Jawa Tengah.
Kali ini truk tronton bermuatan beras menabrak belasan mobil dan sepeda motor.
Truk terhenti setelah menabrak bangunan Rumah Sakit Umum Siti Aminah.
Kecelakaan yang merenggut 4 korban jiwa memancing kemarahan warga sekitar.
Warga menghadang truk muatan berat yang akan melewati flyover Kretek.
Rekaman CCTV ini menggambarkan jika truk tronton bermuatan beras melaju dengan kencang.
Dan terhenti setelah menabrak kendaraan dan bangunan bagian depan Rumah Sakit Siti Aminah Bumiayu, Brebes, Jawa Tengah.
Sebelum terhenti, truk melaju kencang dari arah Banyumas menuju ke Brebes.
Saat melintas di flyover Kretek Paguyangan Brebes, truk tidak dapat dikendalikan karena kondisi jalan menurun.
Akibatnya truk menabrak 14 mobil dan 18 sepeda motor.
Saya pertama yang duluan.
Lihat truk itu blong.
Terus saya korban pertama.
Jadi refleks kejadiannya begitu truk goyang kanan.
Saya juga semaksimal mungkin saya berusaha menghindari.
Tapi tetap saya juga kena.
Akibat kejadian ini 11 orang menjadi korban.
Orang meninggal, 3 orang luka berat, dan 4 orang luka ringan.
Jenazah dua korban meninggal dibawa ke Rumah Sakit Umum Siti Aminah.
Sementara dua lainnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Bumiayu.
Guna mengetahui penyebab kejadian ini, polisi tengah menahan sopir truk.
Selanjutnya polisi akan melakukan olah tempat kejadian untuk melengkapi berkas pemeriksaan.
Dan membuat kesimpulan terkait penyebab kejadian ini.
Kecelakaan maut ini memancing kemarahan warga sekitar.
Warga menganggap kecelakaan itu tidak lepas dari keberadaan flyover kretek.
Flyover tersebut dinilai memiliki kemiringan yang cukup membahayakan.
Mulai pukul 20.00 Senin malam, warga secara spontan menghadang kendaraan truk bermuatan.
Berat yang akan melewati flyover.
Aksi ini sekaligus untuk mencegah terjadinya kecelakaan susulan.
Kendaraan berat yang terutama yang dari selatan itu tidak boleh masuk ke jalur flyover.
Dan yang berikutnya adalah maksimalkan jembatan timbang.
Jangan hanya formalitas saja, tapi betul-betul yang kendaraan berat yang over dimensi.
Dan overload ini untuk ditindak secara maksimal dan tidak dibolehkan masuk ke jalur flyover.
Puluhan petugas diterjunkan untuk mengamankan aksi warga ini.
Namun polisi menolak menyebut aksi warga itu sebagai penghadangan.
Bukan penghadangan ya, karena di bawah juga sedang ada olah TKP dari Polda.
Jadi kita alihkan sebentar seperti itu.
Hingga pukul 11 Senin malam, aksi penghadangan masih berlangsung.
Semua kendaraan berat dari arah selatan Banyumas yang akan melintasi flyover Kretek menuju ke utara.
Diminta berbalik arah menuju arah Banyumas.
Imam Suripto, Brebes.